Kejaksaan Agung menyatakan bahwa berkas Basuki Cahayapurnama atau Ahok
Telah rampung dan siap untuk masuk ke tahap persidangan.
Ya, dan Ahok pun mengaku senang serta akan siap menjalani sidang.
Bahkan Ahok pun siap melakukan banding jika ia diputuskan bersalah dalam persidangan.
Kasus dugaan penodaan agama yang menjerat Basuki Tjahaja Purnama akan memasuki babak baru.
Menurut Ahok, kasusnya berkembang lantaran banyaknya warga DKI Jakarta.
Yang tidak menonton video asli pidatonya di Kepulauan Seribu.
Ia pun bersyukur penanganan kasusnya begitu cepat.
Pasalnya, Ahok ingin masyarakat Indonesia, khususnya warga Jakarta, dapat mengetahui kebenaran kasus ini.
Sampai putusan itu bisa sampai setahun 2 tahun ini. Berarti Bapak udah punya rencana banding sebelum ada? Kan nggak tahu semua orang, kita mau banding semua orang kan pasti berpikir gitu dong.